Informasi lainnya, Saudara Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar mengaku hingga saat ini masih belum ada komunikasi untuk bergabung dengan koalisi besar Prabowo.
Meski sempat mengunggah foto dengan Ketua Harian DPP Gerindra sekaligus Wakil Ketua DPR Sufmi Dasco di medsos miliknya,
Cak Imin menyebut foto tersebut tidak memiliki makna tersirat. Foto tersebut saat silaturahmi sesama pimpinan DPR RI.
Ketika ditanya mengenai gabung dengan Koalisi Indonesia Maju, Muhaimin menyebut belum ada komunikasi terkait hal tersebut.